Tapi papi sih suka main api.
Buktinya waktu itu sama sekretaris papi.
Alami, kalau soal itu berkali-kali papi udah terangkan.
Kalau papi itu salah milih seorang sekretaris.
Tapi kalau soal cinta.
Kemarin aja Papi udah buktikan.
Itu tanda bukti cinta papi.
Luar biasa Mama.
Papi ngasih depan semua orang.
Ini aja, mulai besok Centini nggak usah lagi kerja di sini.
Ya Centini mau dikeluarin, mau dipecat.
Udah terlalu banyak masalah dengan Centini, ribet.
Mi, jangan Mi, jangan Mi.
Oh, rupanya kamu ada sangkut pautnya dengan Centini.
Dengan masalah ini, iya.
Enggak, Mi, enggak, Mi. Enggak, kebetulan Bobby lewat terus Mami ngomong, jadi Bobby bilang.
Tapi jangan, Mi. Tapi jangan, Mi. Please, Mi.
Kamu ngelarang Mami pecat Centini?
Pasti ada hubungannya kan?
Mi, Centini kan narasumber skripsi Bobby, Mi.
Nanti kalau Mami pecat Centini, skripsi Bobby gimana, Mi?
Bisa bubar, nggak bisa lanjut lagi nih.
Alah, pembantu yang lain kan juga banyak yang bisa dijadiin narasumber.
Ya Mi, tapi Mi.
Gak pakai tapi-tapian deh.
Maafin Centini, Bu. Mungkin yang Ibu katakan benar bahwa Centini sumber masalah di rumah ini.
Memang begitu kan kenyataannya.
Udahlah Mi, udahlah Mi.
Mami gak usah berlebihan gitu ya.
Ini masalahnya kan masalah kecil.
Salah paham aja.
Masa main pecat-pecatan? Coba, coba mami pikir lagi.
Gak bisa, Mami sudah putuskan.
Bye.
Apakah memang yang dikatakan ibu itu benar ya?
Centini ini sumber masalah di rumah ini.
Kalau memang Centini ini sumber masalah di rumah ini.
Centini ndak tahu, Bu.
Centini baru tahu.
Lebih baik Centini pergi ya Allah.
Apakah Mami sudah pikirkan efeknya kalau Centini nggak ada di rumah ini?
Alah, kan ada Mbok Rono.
Waduh, Mi, Mbok Rono udah tuir, Mi.
Ngomong aja belepotan.
Belum lagi nanti kalau dia sakit.
Siapa yang mau masak?
Pokoknya Mami nggak mau tahu.
Ya udahlah, kalau itu memang maunya mami ya udah.
Emang mami maunya begitu.
Itu artinya Mami udah gak mau percaya lagi.
Habisnya papi kayak gitu sih.
Alami, kayak kita baru nikah 1-2 tahun.
Mami harus percaya sama papi.
Seperti papi percaya sama mami.
Maksudnya apa sih, Pi?
Kalau papi nggak percaya,
Ngapain Papi serahkan seluruh tabungan pensiun?
Ke Mami untuk memajukan butik Mami.
Karena papi percaya sama mami.
Mami pasti berhasil untuk memajukan butik itu.
Ya juga sih.
Papi sih suka main api.
Buktinya waktu itu sama sekretaris papi.
Lami, kalau soal itu berkali-kali papi udah terangkan.
Kalau papi itu salah milih seorang sekretaris.
Tapi kalau soal cinta,
Tidak tergoyahkan.
Kemarin aja Papi udah buktikan.
Ya, masuk mami lupa sih.
Itu tanda bukti.
Cinta papi luar biasa sama mami.
Papi ngasih depan semua orang, termasuk Centini.
Jadi Centini pun tahu cinta papi tidak tergoyahkan.
Jadi nggak mungkin macem-macem lah, Mi.
Ya bener juga sih papi.
Ya udah, Mami nggak jadi pecat Centini.
Papi harus janji jangan bikin masalah aneh-aneh lagi.
Enggak lah, Mi.
Aman, wah sip. Siap, siap.
Ya udah, Mami mandi dulu. Iya.
Aja, Pi.
Papi sih ngundang produser nggak jelas segala.
Lagian siapa yang tahu?
Mami ngedadak datang sore-sore.
Biasanya kan malam.
Eh, jangan-jangan kamu yang telepon Mami ya?
Bener kan kamu telepon mami?
Ya habis, Papi.
Ini kan main keras, Pi.
Iya, tapi jangan bawa mami dong.
Urusannya jadi begini.
Lain kali urusan ini nggak boleh bawa bawa mami.
Yaudah Mami masuk dulu deh.
Nggak bisa.
Jadi papi yang harus bawa berita gembiranya.
Jadi kamu tunggu sini.
Ih.
Lihat aja sendiri.
Ya gue tahu.
Maksudnya emangnya lu mau pulang kampung apa?
Udah tahu nanya.
Ya pulanglah bang, ngapain di sini juga.
Kan Centini udah dipecat. Hah?
Yang bener lu.
Masa cuma gara-gara nemuin tamunya bapak lu terus dipecat begitu?
Nggak bisa, itu namanya semena-mena.
Gak usah lah, Bang.
Nggak usah, nanti malah nambah masalah lagi.
Pokoknya gue mesti demo.
Gue kagak terima lu diperlakukan seperti itu.
Gak usah demo-demo kayak di TV kayak gitu, gak ada guna.
Bob, mau ke mana?
Mi, mau mandi, Mi, gerah, Mi.
Kamu lihat papi nggak?
Waduh, si Papi sekarang pasti lagi ngobrol sama Centini.
Kalau sampai mami lihat, bakal runyem nih urusannya.
Kamu lihat papi enggak?
Ditanyain sama orang tua diem aja gak sopan tau.
Iya, Mi, lihat Mi. Papi kayaknya lagi ngeteh, Mi, di teras samping, Mi.
Mi, Mi, Mi. Gimana kalau sekarang aja, Mi?